Bawaslu menemukan sejumlah kesalahan input data dalam sistem informasi penghitungan suara atau Situng.
Namun Bawaslu menyatakan perangkat hitung cepat buatan Komisi Pemilihan Umum itu tetap bisa digunakan.
Dalam sidang putusan dugaan pelanggaran administrasi pemilu di Gedung Bawaslu Kamis pagi,
Ketua Bawaslu Abhan memerintahkan Komisi Pemilihan Umum untuk memperbaiki tata cara input data C1.
Ke aplikasi Situng di website pemilu2019.kpu.go.id.
Pasalnya, Bawaslu menemukan sejumlah kesalahan input data operator situng terkait perolehan hasil suara.
Meski begitu, dalam pertimbangan hukumnya Bawaslu menegaskan penggunaan situng KPU sebagai perangkat.
Untuk membantu publik melihat perkembangan hasil atau maksud kami hasil perolehan suara.
Pada Pilpres dan Pileg 2019 memiliki dasar hukum dan tetap bisa digunakan oleh KPU.
Bawaslu melihat bahwa situng merupakan sarana dari informasi, sarana transparansi yang dilaksanakan KPU.
Sehingga masyarakat dapat memperoleh informasi mengenai proses penghitungan yang ada.
Selain Situng, anggota Bawaslu Fritz Edward mengaku KPU tidak transparan dalam membuka pendaftaran lembaga survei dan quick count.
Selain itu, KPU juga tidak secara resmi memerintahkan lembaga quick count.
Untuk menyerahkan laporan terkait sumber dana dan metodologi yang digunakan dalam survei ke KPU.
Seperti yang diatur dalam PKPU 10 tahun 2000.